Berbagai macam ikan asap berjajar di sepanjang jalan Pantai Kenjeran, Surabaya.
Ada ikan manyung, tenggiri, pari, atau di sini dikenal dengan sebutan iwak pe, cukil laut, tuna, kerapu, dan lain-lain.
Ikan-ikan asap ini dijual mulai dari Rp2.500 per tusuk hingga Rp80.000 per kilogram.
Ikan asap telah menjadi bagian dari kehidupan kampung nelayan Kenjeran dengan resep pengasapan yang diwariskan turun-temurun.
Ikan yang dijual bukan hanya hasil tangkapan nelayan di kampung ini, tapi juga didapat dari luar Surabaya.
Dipilih, dipilih, dipilih. Di sini ada banyak jenis ikan asap.
Kalau yang menjadi favorit pembeli biasanya adalah ikan manyung, murah sekali cuma Rp2.500 per tusuk.
Teksturnya empuk dan berminyak.
Atau kalau mau yang tekstur dagingnya padat nih, ada.
Ikan tengiri harganya Rp40.000 per setengah kilogram.
Nah, bagaimana kalau mau dibawa keluar kota, perjalanan jauh agar tahan lama?
Tinggal bilang saja ke penjualnya, maka akan dikukus dulu selama sekitar 15 menit.
Produk olahan ikan lainnya yang juga bisa dijumpai di sekitar sini adalah kerupuk ikan.
Seorang pemudik asal Jakarta tidak hanya membeli ikan asap, tapi juga kerupuk ikan wader, kerupuk telur ikan teripang, dan
Aneka produk olahan ikan ini tidak untuk dinikmati sendiri saja, tapi juga akan dibagikannya kepada tetangga di ibu kota.
Saya dari Jakarta ke Surabaya, silaturahmi kan, ya hari Lebaran. Itu menunya saya beli kerupuk, kerupuk kupang, epe, segala macam yang saya suka.
Sini ikannya ikan apa? P, itu juga buat sambal penyetan. Itu enak sekali, Mbak. Kalau kita makan, apalagi kalau pagi hari kalau makan di penyet itu.
Setelah berburu oleh-oleh makanan, selanjutnya saya mau mencari oleh-oleh minuman.
Nah, ini ada sirup bogem atau Sonneratia caseolaris. Salah satu jenis tanaman yang tumbuh atau hidup di hutan mangrove.
Ini bisa dinikmati hangat maupun dingin.
Saya pilih dingin ya karena haus. Mau minum yang seger-seger.
Selama libur Lebaran ini, penjualan sirup bogem industri rumahan meningkat sekitar 20%.
Alhamdulillah ada peningkatan sejak adanya pandemik sepi itu, terus disusul dengan puasa Lebaran ini banyak peningkatan.
Kurang lebih ya sekitar
Persenan lah peningkatannya.
Terus sebagian yang beli kirim-kirim ke Jakarta juga sering.
Terus yang beli datang juga sering.
Jika ingin menikmatinya, Anda bisa memesan seharga Rp25.000 per botol di kawasan Wonorejo Timur.
Kanza Tamarindora, Andreas Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.